Informasi berikutnya, diduga lalai dan tak menguasai kendaraan truk muatan air mineral.
Menabrak tiga kendaraan lain di pertigaan Kertek, Wonosobo, Jawa Tengah.
Kecelakaan bermula saat truk bermuatan air mineral melaju dengan kecepatan tinggi.
Dari arah Parakan kemudian hilang kendali.
Truk tersebut akhirnya menabrak dua sepeda motor, satu mobil bak terbuka.
Serta lapak dagangan yang berada di pertigaan Kertek, Wonosobo, Jawa Tengah.
Akibat kecelakaan ini, 4 orang mengalami luka dan dirawat di rumah sakit setempat.
Saudara, tim unit reaksi cepat Polrestabes Medan terlibat aksi kejar-kejaran di jalan raya.
Dengan dua bajing loncat yang beraksi menjarah truk paket barang.
Saudara, ini adalah rekaman video yang diambil polisi saat sedang melakukan patroli malam.
Di Jalan HM Joni, Kota Medan beberapa hari lalu.
Usai kejar-kejaran 2 km lebih, pelaku akhirnya ditangkap.
Berikut barang bukti satu paket berisi spare part alat berat senilai 50 juta rupiah.
Kapolrestabes Medan menyebut kedua pelaku yang ditangkap sebelumnya juga pernah.
Melakukan aksi bajing loncat di beberapa ruas jalan yang ada.
berikutnya pelaku yang ditangkap di beberapa ruas jalan yang berlalu